Ya Allah, apa yang hendak mereka lakukan?
Kepadaku. Tolong aku ya Allah.
Hanya kepadamu aku.
Roh jahat yang sudah
Aku membutuhkan kalian.
Ilmu penghancur sukma.
Ibu pasti senang.
Aku membawa makanan kesukaan ibu.
aku tidak akan pernah
penghancur penghancur suku
kau tak mewajahi
Terus makan terus.
Aku.
Puasa.
Toqta.
Terimalah persembahan.
Kau telah menguasai jurus penghancur sukma.
Tapi satu hal yang harus.
Ingat, guruku tidak.
roh karena sangitah
Tidak ada yang sia-sia. Kau.
Hanya membutuhkan bantuan seorang.
Dengan gabungan kalian, Roh Rara.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita sudah menyelesaikan sholat Isya.
Sholat itu adalah tiang agama.
Karena umat muslim hukumnya wajib menjalankan 5 waktu dalam satu hari.
Dalam keadaan apa pun.
Dan syariat Islam dalam sholat.
Untuk Allah Subhanahu wa taala.
Agar diberikan kemudahan.
Dan sempit dalam hidupnya.
Itu mereka tinggalkan.
Ada apa kau memanggilku?
Sini.
Ingin memberitahukanmu tentang Kendi.
Kendi apa itu?
Kendi itu berisi abu.
Itulah akibatnya. Jika ada yang berani.
Bertanya padamu, mengapa syariat di dalam ajaran agama Islam?
Sholat lima waktu itu merupakan sesuatu yang sangat istimewa.
Benar, Permana. Karena syariat Islam dalam sholat diturunkan kepada Rasulullah.
Di saat duka yang sangat dalam dan juga sempit yang sangat sempit.
Kenapa kau bunuh ayahku?
Apa kau ingin bernasib seperti ayahmu, ha?
Kau benar-benar keterlaluan.
Akan kubunuh kau.
Gagak Lumayu. Sepertinya aku mendengar suara yang sedang berkelahi.
Benar, Permana. Ilmumu semakin hari semakin bertambah.
Mari Permana, kita sambangi. Baik.
Mandala, Mandala putraku sayang. Cepat kau pergi dari sini. Di sini bukan tempat kau.
Cepat pergi, nak, cepat.
Ibu, ternyata kau anaknya bagus.
Sini, biar sekalian aku habisi.
Mandala, kamu ke mana, Mandala?
Kenapa kau sakiti
Mandala jangan, Mandala jangan.
Kau akan
Purbaya, Purbaya, hentikan Purbaya. Purbaya, hentikan, aku mohon.
Aku.
Tolong jangan sakiti putraku, Mandala.
Aku berjanji akan menuruti keinginanmu. Tapi tolong jangan sakiti putraku.
Aku sudah tidak butuh kalian.
Jadi rasakan ini.
Ikut campur urusanku. Atau kau akan
setinggal queen flora
Maafkan aku sebelumnya.
Bukannya aku ikut campur dalam urusan.
Karena kamu sudah.
Menyakiti anak itu. Kenapa?
Melukainya. Diam!
Ya Allah, apa yang hendak mereka lakukan kepadaku?
Tolong aku ya Allah.
Hanya kepadamu aku memohon pertolongan.
Dia sebenarnya tidak bersalah apa-apa.
Aku tidak punya pilihan lain.
Hanya dengan menukar rohnya lah.
Aku bisa berharap Pertiwi untuk hidup kembali.
tuhan yang menangis
Jangan menangis, Tuan Putri.
Kau tidak akan merasakan sakit sama sekali.
Tunggu apa lagi? Ayo.
Melakukan upacara.
Ratno.
Oh, Pertiwi Sang Mahadewi.
Bersabarlah kekasihku, karena sebentar lagi.
Kau akan hidup kembali dan kita tidak akan pernah terpisahkan lagi.
tuhan yang menangis